Petugas Polrestabes Bandung mengamankan 25 pria yang diduga menjadi dalang aksi kerusuhan.
Saat penggusuran di kawasan Balubur Taman Sari.
Yang berujung bentrok antara warga dengan petugas Satpol PP Kota Bandung Kamis siang kemarin.
Dalam aksinya, massa yang diduga bukan merupakan warga Taman Sari tersebut.
Bersembunyi di balik rumah yang belum digusur.
Dan melakukan perlawanan terhadap petugas dengan melakukan aksi pelemparan batu.
Akibat aksi massa tersebut, sebanyak 7 anggota Satpol PP dan satu petugas kepolisian.
Menderita luka berat di bagian kepala dan tubuhnya usai terkena batu yang dilempar massa.
Sementara itu, hasil pemeriksaan urin.
Diketahui 2 dari 25 terduga perusuh tersebut positif mengkonsumsi obat terlarang.
Sementara 23 terduga perusuh lainnya dikembalikan kepada keluarga setelah tidak memenuhi unsur pidana.
Polri melakukan langkah preemptif dan preventif, dalam hal ini langkah hukum secara persuasif, melakukan himbauan kepada massa.
Yang melakukan perlawanan, melakukan pelemparan kepada petugas yang tadi.
Menimbulkan ada korban kurang lebih 8 orang.
Satu orang itu dari kepolisian.
Menurut Pemkot, masih ada 17 pemilik rumah yang menolak rencana pembangunan.
Padahal sebelumnya sebanyak 176 warga RW 11 Taman Sari.
Sudah mendukung rencana pemerintah untuk menata ulang kawasan Balubur.
Dan memilih untuk pindah sementara.
Kenapa dilakukan di Taman Sari?
Kenapa? Karena memang di lahan tersebut adalah lokasi yang sudah merupakan milik pemerintah Kota Bandung.
Dengan dasar kepemilikan surat segel jual beli tahun.
Nah, oleh karena itu, karena
Pada saat tahun 2017 itu lokasi tanah itu masih dikuasai oleh orang lain, dalam hal ini masyarakat.
Yang jumlahnya kurang lebih 98 masa bangunan atau kurang lebih 198 KK.
Seperti diketahui, Satuan Polisi Pamong Praja Kota Bandung melakukan penertiban terhadap
Bangunan di RW 11 Kelurahan Taman Sari, Bandung, Kamis kemarin.
Selain untuk memberikan hunian layak bagi masyarakat,
Pembangunan rumah deret juga sengaja digelar sebagai upaya menata kawasan kumuh di wilayah Balubur, Taman Sari, Bandung.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.